Muncul di area perkebunan mereka.
Dan kita lihat sebelumnya semburan lumpur kecil saja dan sempat ditutup.
Tapi kembali muncul semburan yang lebih besar.
Meski lokasi semburan lumpur berjarak 300 hingga 400 meter dari permukiman penduduk,
Warga sekitar mengaku tidak nyaman dengan bau yang ditimbulkan.
Dari semburan lumpur yang menyerupai aroma belerang.
Pihak BPBD Cirebon berencana melaporkan kejadian ini kepada pihak terkait.
Agar dilakukan penanganan.
Belum dapat dipastikan penyebab semburan lumpur.
Namun warga berharap semburan lumpur segera ditangani.